Ketua DPR RI Puan Maharani mengisi kuliah umum di Universitas Sriwijaya, Sumatera Selatan.
Puan mengajak seluruh mahasiswa Universitas Sriwijaya untuk menerapkan rasa cinta tanah air dengan menjaga keberagaman yang ada.
Ketua DPR RI Puan Maharani melakukan kunjungan kerja di Sumatera Selatan selama 2 hari.
Di hari kedua kunjungan kerja pada Sabtu, Puan mengisi kuliah umum di Universitas Sriwijaya Indralaya, Kabupaten Ogan Ilir.
Kedatangan Puan di Aula Fakultas Ekonomi Unsri disambut rektor beserta Sivitas Akademika.
Pada kuliah umum bertemakan cinta tanah air dan sayang terhadap sesama anak bangsa tersebut.
Puan meminta agar semua pihak tak pernah bosan untuk berbicara tentang kebinekaan dan persatuan.
Sebab menurutnya, ketika kebinekaan yang menjadi sumber kekuatan dalam persatuan bangsa Indonesia terlupakan,
Maka pada saat itulah tunas perpecahan mulai tumbuh.
Kalau saya boleh menggunakan istilah kita, wong kito galo.
Gawe ajur rusak galo, wong bertepuk kita hancur.
Hancur galo kalau kita tuh tak bersatu, tidak bersatu.
Nah, inilah yang membuat kita Indonesia itu menjadi besar.
Kalau kita kemudian menjadi satu.
Dan saya berharap Unsri menjadi satu universitas yang akan menumbuhkan bibit-bibit calon pemimpin bangsa.
Di tengah kuliah umumnya, Puan juga menegaskan bahwa
Mencintai tanah air Indonesia artinya sama dengan mencintai keberagaman.
Untuk itu Puan menekankan kepada para mahasiswa agar selalu hidup berdampingan dengan cara saling menghargai satu sama lain.
Tidak mudah memang mengelola keberagaman yang ada di Indonesia.
Negara di dunia yang mengalami kesulitan untuk menerima keberagaman.
Dan kalau sulit untuk menerimanya, maka tentu akan lebih sulit lagi untuk mencintainya.
Jadi dalam Bhinneka Tunggal Ika ada rasa sayang terhadap sesama anak bangsa.
Bisa berbeda suku, beda agama, beda pandangan.
Tapi kita harus selalu menyatakan diri kita itu adalah satu Indonesia.
Di tengah kuliah umumnya, Puan memanggil sejumlah mahasiswa naik ke atas podium untuk berdialog.
Di antaranya mahasiswa jurusan keguruan asal Papua Tengah, Wiranus William.
Kepada Wiranus, Puan memberi kuis dengan memintanya menyebutkan tiga

Meski tak bisa menjawab semuanya sendiri, Puan tetap memberi hadiah atas keberanian Wiranus maju ke podium.
Model. Model. Tiga. Satu.
Jadi makanan khas Palembang yang Wia suka, satu empek-empek, dua model, tiga dan tiga tekwan, benar atau enggak?
dengar atau enggak
Kepada para mahasiswa kampus yang peletakan batu pertamanya dilakukan oleh Presiden pertama Indonesia Soekarno pada 1960 ini.
Puan juga meminta seluruh mahasiswa Universitas Sriwijaya agar menjadikan rasa cinta tanah air dan sayang terhadap sesama anak bangsa sebagai pengabdian hidup.